Sejumlah makam keramat muncul di wilayah Waduk Jatigede, Jawa Barat.
Kemunculan makam terjadi sejak surutnya Waduk Jatigede dalam sebulan terakhir akibat musim kemarau.
Menurut juru kunci kompleks pemakaman di kawasan Astana Cipaku Desa Paku Alam Sumedang.
Makam ini dipercaya sebagai kuburan leluhur pendiri Kerajaan Sumedang.
Saat kondisi surut seperti saat ini, biasanya banyak warga yang datang untuk ziarah.
Bahkan dalam kondisi tergenang air Waduk Jatigede.
Masih banyak warga yang meluangkan waktu untuk berziarah dari tepi waduk.
Kemunculan makam keramat ini terjadi setiap tahun saat musim kemarau.
Dan kembali tenggelam saat debit air waduk bertambah ketika musim hujan.
Hampir setiap tahun seperti ini kondisinya kalau cai penuh, kalau cai full.
Makam ini nggak kelihatan, tergenang air sampai ke saung itu.
Dan Geofisika BMKG memprediksi.
Sebagian besar wilayah di Indonesia akan memasuki musim hujan pada awal Oktober.
Namun beberapa wilayah akan lebih dulu mengawali musim hujan mulai Agustus dan September.
Seperti di Provinsi Jawa Barat.
Tim Liputan CNN Indonesia.